Beginilah perjuangan yang dilakukan oleh tentara asal Australia dan negara-negara lainnya.
Saat mengikuti lomba panjat pinang di Pantai Senggigi, Lombok Barat.
Mereka harus berjuang keras untuk bisa naik ke pohon pinang.
Yang dipasang miring 45 derajat di pinggir pantai.
Berbagai macam cara dilakukan oleh tim negara-negara asing ini.
Tetapi tetap saja mereka harus berjuang keras.
Untuk bisa menaklukkan pohon pinang yang telah dilumuri lemak.
Yeah, it's awesome. Why? Why?

Beberapa kali berganti pasangan, mereka tetap saja tak bisa naik.
Bahkan harus terjatuh dan tercebur ke laut.
Namun akhirnya ada juga negara yang mampu menaklukkan pohon pinang tersebut.
Seperti yang dilakukan oleh pasukan kapal perang asal Cina ini.
I know your nature.
Sorry, sorry. Everything. Huh? Empty. Nine.
Acara tersebut digelar untuk mempererat tali persaudaraan antar negara-negara.
Yang mengikuti Multilateral Naval Exercise Komodo.
Yang dilaksanakan di Lombok dari tanggal 4 hingga 9 Mei mendatang.
Selain itu ada sejumlah lomba seperti tinju dengan mata tertutup.
Lomba bakyak, dan lomba lari karung sambil membawa tas ransel.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok.